Kayak gitu. Ah, kamu tuh ada-ada aja ah. Takut gimana? Kalau nggak gini deh. Nanti kamu
Pak Yos lagi, Ibu ikut ya. Makasih ya, Bu.
Seneng banget Ibu tuh mau ketemu sama Om Yos. Pokoknya Ibu harus ketemu. Tahu gak sih, Bu, Om Yos tuh udah
Ya Tuhan, kalau benar-benar harus ke
Gue buatin somai ya. Eh, Lia, lo nggak usah ya nawarin somai sama gue. Emangnya bokap gue itu seharga sama sepiring somai?
Somai lo. Emangnya lo pikir bokap gue mau ditukar sama sepiring somai busuk lo itu? Mimpi tau gak lo? Mimpi. Ayo, Bel. Kenapa sih lo nyalain
Apa sih salah kalau bokap lo tuh baik sama gue? Tante, tante, aku punya berita bagus.
Bagus loh tentang Mercy. Oh ya? Apa? Tadi.
Sikap dia udah mulai berubah sama teman-teman gembelnya. Dia marah.
Marah sama mereka. Oh iya? Masa sih, Bel? Jadi kamu berhasil dong.
Kita makin bersyukur aja.
Udah sebel banget lihat Mercy.
Gaul sama anak-anak gembel seperti
Kamu, sayang. Lang, kok kamu ngelamun di sini sih sendirian? Ada masalah? Kamu ngapain sini? Bukannya sibuk sama Adrian. Nanti dia marah loh. Loh, kamu nggak tahu sendiri aku
Pedagang somai, Lang. Masa mau bonceng-bonceng Adrian sih? Terus nanti Panci mau ditaruh di mana? Kamu nih kenapa sih, Lang? Emang masalah apa? Eyang marah sama aku, Li. Aku
Aku tanya soal koran. Koran itu bilang aku punya saudara laki-laki, Li. Apa? Jadi kemungkinan
Kamu punya saudara laki-laki. Ya udahlah, Lang. Lama-lama kan.

Kiri atau yang kanan? Yang kanan. Yang
Kanan. Hap. Ah, terkabul. Tangan kanan itu isinya keajaiban. Jadi keajaiban ini bakalan bikin semua itu.
Baik-baik aja, Lang.

Gitu. Siapa yang ngamuk-ngamuk sih? Yaudah deh, sama Gilang aja sana. Bikin
Gue peduli apa? Li, aduh aku jadi nggak enak, Li. Adrian, ngapain lo di sini? Akhirnya ketemu juga, dari tadi.
Dri, gue tahu kalau lo lagi pusing nyari orang tua lo. Tapi lo nggak usah judes kenapa sama gue. Lu bilang apa tadi? Hah? Lu tahu dari mana?
Orang tua kandung gue. Bisa dibilang kalau
ngapain dia bawa preman ke sini
Apa untungnya gue jelas?
Ke lo. Selama ini kan lo
Sama gue, jahat. Rasain lo, Dri. Sekarang.
Lo penasaran kan? Lo masih bisa cuekin gue nggak? Udah, Li, jangan nangis. Adrian itu lagi emosi.
Suatu saat pasti Adrian berubah kok. Dia emang dari kecil udah.
Mental, makanya aku nggak pernah cocok berteman.
Sama dia. Kamu percaya sama aku. Pasti suatu saat dia
Apa kalian? Jadi begini, Bu, ya.
Kita sih ngomongnya langsung.
Haramnya suami ibu.